Prestasi Persija Jakarta menjuarai ajang Piala Presiden 2018 tercoreng ulah pendukungnya.
Saat sebagian supporter memberikan dukungan pada pemain Persija yang berlaga di lapangan.
Sebagian supporter lain justru membuat kegaduhan alias keributan.
Selain merusak sejumlah fasilitas di Gelora Bung Karno,
Para oknum supporter ini juga sempat terlibat kericuhan dengan aparat keamanan.
Aksi tak terpuji Jackmania ini terjadi saat pertandingan final Piala Presiden yang dimenangi Persija berlangsung.
Dari rekaman CCTV, supporter yang membludak menjebol pagar besi dan menerobos masuk ke dalam stadion.
Di luar stadion, kerusuhan semakin tak terkendali saat penonton yang tidak memiliki tiket ini terus mencoba masuk ke stadion.
Beberapa di antaranya juga sempat melempari aparat kepolisian yang berjaga.
Petugas pun akhirnya menembakkan gas air mata.
Untuk memukul mundur para supporter ini.
Akibat aksi nakal para supporter ini, sebagian pintu masuk di pintu zona merah 3235 rusak.
Tak hanya itu, pagar pembatas di salah satu tribun juga roboh.
Padahal sebelum pertandingan, seruan untuk menjaga GBK sebagai stadion kebanggaan banyak disuarakan.
Unggahan dengan tagar jaga GBK pun banyak bermunculan di media sosial.
Termasuk video yang diunggah tim Persija sendiri yang menghimbau pendukungnya.
Untuk menjaga ketertiban di Stadion Gelora Bung Karno.
Video ini pun mendapat komentar beragam dari netizen.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyayangkan perilaku buruk supporter.
Yang menyebabkan pintu masuk dan gerbang pagar pembatas rusak.
Namun, khusus untuk kursi, menurut Sandi kerusakan yang terjadi bukan diakibatkan oleh ulah supporter.
Melainkan karena baut yang kendor.
Pemprov DKI Jakarta bekerjasama dengan Direktur Venue Asian Games.
Pengelola Gelora Bung Karno.
Serta panitia final Piala Presiden akan segera melakukan sejumlah perbaikan.
Mau bagaimanapun juga stadion itu dibangun.
Tapi kalau perilaku daripada segelintir oknum ini belum bisa berubah.
Kita nggak akan mendapatkan kelakuan daripada masyarakat yang sekarang.
Kemarin kita sudah lihat dengan sendirinya.
Sudah banyak masyarakat yang memonitor.
Dan setiap ada kegiatan yang dianggap merusak itu dibilang kampungan.
Antisipasi, ya, termasuk adanya risiko kerusakan-kerusakan itu sudah diantisipasi.
Dan diperkirakan nilai kerugiannya sudah ada dan sudah diberikan jaminan.
Rencananya, Stadion Gelora Bung Karno akan kembali digunakan Persija pada tanggal 28 Februari mendatang.
Tim Macan Kemayoran akan menjamu tim Singapura Tampines Rovers dalam laga kedua Piala AFC.
Kerusakan sejumlah fasilitas di Stadion Umum Gelora Bung Karno usai final.
Piala Presiden lalu juga memicu reaksi Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Saat mengunjungi GBK pada Senin pagi, Menteri Basuki mengatakan biaya perbaikan kerusakan tersebut mencapai 150 juta rupiah.
Dikutip dari detik.com, Menteri Basuki Hadimuljono sempat menangis bahkan mendengar berita kerusakan Gelora Bung Karno di media sosial.
Pasalnya tim dan juga sejumlah pihak terkait telah berupaya keras merenovasi GBK untuk
Meyakinkan Olympic Council of Asia atau OCA dalam rangka penyelenggaraan Asian Games 2018.
Ucie sempat tidak percaya pemerintah Indonesia bisa merenovasi GBK.
Kerusakan GBK sendiri akan segera diperbaiki.
Basuki menambahkan biaya perbaikan fasilitas yang rusak mencapai 150 juta rupiah.
Ia mengimbau penonton yang datang ke GBK untuk berlaku tertib dan tidak merusak fasilitas yang dibangun dari pajak yang dibayar oleh rakyat sendiri.
Karena saya tahu bahwa kita merenovasi GBK itu tidak main-main.
Itu kepercayaan. Tadinya memang INASGOC tidak percaya kan kita bisa selesaikan kan.
Tapi dengan penuh keyakinan kita bisa selesaikan, sekarang agak ada kerusakan.
Jadi itu yang menyedihkan saya, kenapa bisa terjadi? Itu uang pajak semua yang dipergunakan.
Bergabung bersama kami via telepon M. Kusnaini, yaitu jurnalis olahraga senior.
Bungkus, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Bungkus, apa yang terjadi di final Piala Presiden kemarin?
Kemudian banyak sekali yang beranggapan bahwa kita atau paling tidak para pendukung atau supporter bola ini.
Banyak atau suka meminta tapi tidak cakap atau tidak pandai merawat atau menjaga.
Ini jadi begini nggak sih, Bungkus?
Ya, memang ini persoalan yang terjadi kemarin saya pikir merupakan gambaran nyata.
Dari perilaku supporter sepak bola ya. Saya tidak menyebut timnya.
Tapi secara keseluruhan memang perilaku supporter sepak bola di Indonesia masih butuh edukasi.
Masih butuh pendidikan yang terus menerus.
Dan ini menjadi tanggung jawab federasi terutama bagaimana mengedukasi supporter.
Bagaimana berperilaku sebagai supporter yang baik.
Tidak hanya pada saat mendukung timnya, tapi juga sesudah pertandingan, sebelum pertandingan.
Itu semua kan ada tata tertibnya, ada prosedurnya, ada SOP-nya yang.
Itu harus dikomunikasikan, disosialisasikan kepada supporter yang selama ini menurut saya kurang sekali mendapat perhatian.
Oke, kemarin Bungkus juga sempat ada di lokasi kejadian ya?
Saya kebetulan siaran langsung dari sana.
Memang kalau misalnya dilihat dari apa yang terjadi di lapangan seperti apa sih?
Kalau dari Menteri Basuki kan juga sempat tadi pagi ada pernyataannya.
Katanya sebenarnya kerusakannya tidak terlalu parah.
Memang ada yang rusak tapi tidak terlalu parah.
Gambarannya seperti apa?
Iya, saya tidak mempermasalahkan sebetulnya berapa nilai kerusakannya.
Tapi bahwa kita tidak bisa menjaga amanat sebagai penonton sepak bola.
Untuk menonton di GBK itu yang jadi persoalan.
Kita tidak bisa menjaga amanat sebagai supporter sepak bola Indonesia.
Kita dipercaya untuk menonton di GBK sebuah pertandingan final.
Kita gagal menjaga amanat itu.
Sesudah pertandingan selesai, penonton
Buat saya yang paling parah itu penonton menyerbu masuk lapangan.
Itu yang paling mengkhawatirkan.
Karena itu sangat berisiko terhadap keamanan dan keselamatan pemain yang bertanding.
Apa yang terjadi seandainya situasinya sebaliknya kemarin?
Yang menang bukan tim yang supporternya paling banyak.
Tapi yang lebih sedikit.
Dan penonton menyerbu masuk lapangan seperti kemarin.
Itu risiko seperti apa yang akan ditanggung oleh pemain yang berada di lapangan.
Jadi bukan cuma soal jumlah kursi yang rusak.
Bukan soal jumlah mesin pendeteksi tiket atau pendeteksi benda tajam yang rusak.
Itu sebetulnya tidak terlalu krusial.
Tapi yang paling krusial adalah bagaimana mungkin penonton bisa menyerbu masuk ke lapangan.
Meskipun sesudah pertandingan.
Dan itu akan menjadi presiden yang sangat buruk bagi sepak bola Indonesia.
Bagaimana AFC atau mungkin FIFA suatu saat mempercayakan Indonesia menjadi sebuah tuan rumah untuk sebuah peristiwa sepak bola besar?
Kalau kita tidak bisa menjaga perilaku yang tepat, yang tertib di dalam stadion.
Terutama dari supporternya.
Ini saya pikir PR terbesarnya itu, Mbak.
Bukan soal jumlah kerugian yang hanya 150 juta.
Nah, ini kan jadi balik lagi nih.
Kalau soal edukasi kemudian supporter atau pendukungnya masuk ke lapangan bukan cerita baru.
Dari dulu juga suka begitu kan.
Apa jadinya yang gini, apa yang menggerakkan mereka?
Apa sih yang mereka cari ini sebenarnya?
Jadi saya melihat memang manajemen pengendalian massanya selama peristiwa final kemarin yang apa.

itu dimulai dari ketersediaan jumlah tim
Itu dimulai dari ketersediaan.
Jumlah tiket yang tidak sebanding dengan animo orang menonton, tapi tidak dikelola.
Kan yang mau nonton tuh ada lebih dari 100 ribu, sementara tiket yang tersedia hanya 72 ribu.
Itu harus ada manajemen pengendalian massanya.
Yang pengen nonton tetap datang harus digimanain.
Itu baru soal jumlah yang tidak sebanding antara yang berminat menonton dengan yang menonton.
Nah sekarang yang menonton yang 72 ribu datang bawa kendaraan, kendaraannya di mana?
Parkirnya di mana?
Parkir motor di mana?
Parkir mobil di mana, pintu masuk di mana. Kalau Mbak kemarin ada di dalam lingkungan GBK.
Seperti itu pasti akan tahu bagaimana semrawutnya. Oke, jadi Jadi bukan motor diparkir di jalanan.
Soal karena GBK yang kapasitasnya nggak menampung orang-orang ini ya, bukan soal kapasitas ya.
Manajemen pengendalian masanya yang lebih besar lagi. Kalau orang sudah tahu kapasitas cuma 70.
Yang mau nonton 100 ribu, kan sejak jauh harus dikelola ini bagaimana caranya memberitahu.
Mereka bahwa akan ada cuma 72 yang nggak bisa nonton gimana nih? Entah itu dibikin nonton bareng.
Di mana, entah itu di filter sejak mereka masuk ke kawasan GBK atau bagaimana, itu manajemen keseluruhan.
Mbak, manajemen pengendalian massa. Oke, kita lihat nanti bagaimana kesadaran, kewarasan edukasinya.
Yang tadi seperti Bungkus bilang, nyampe nggak nih nanti di final di AFC ya beberapa minggu lagi ya.
Menerus. Ini PR yang nggak pernah berhenti nih. Baik, baik, terima kasih Bungkus karena waktu kita terbatas.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Connected malam hari ini.